Ustadz saja. Urusannya siapa yang kena damprat siapa? Ya kan kalau kamu nemenin saya nggak sendirian kena dampratnya, Kum. Tidak ah, saya lagi masak.
Alasan apa sih, emang bener-bener lagi masak?
Kenapa nggak diberesin, Abi?
Kenapa kamu gak ke Ciyoyo aja kerja dapat di luar?
Supaya kamu teh bisa kerja di luar.
Negeri, Dubai, Emirat, Jeddah.
Majikan Umi yang sekarang.
Tapi kerja di sana teh uangnya lebih banyak, Umi.
Majikan Umi teh baik.
Umi juga sayang.
Umi dimanusiakan di sana.
Tapi kalau kita banyak uang.
Kita lebih dimanusiakan di sini.
Dihargai sama seperti TKW luar.
Belum lewat-lewat juga ya.
Warungnya tutup.
Kok ke pasar lama Bandung?
Dia nggak tahu kali ada yang.
Jadi kiriman langsung dua deh.
Ketemu Dadang, "Dang, kiriman masih satu, saya mah dua."
Ya iya tuh Kang Aceng.
Kalau rame-rame teh namanya demo.
Kang Aceng mau beli sugar nggak?
Ya mau atuh.
Mau rasa apa, Kang?
Rasa kangen mah gak ada.
Kalau rasa sayang ada nggak?
Kang Aceng teh percuma deketin cucu.
Cucu mah gak mau dikirim ke luar negeri.
Cucu teh gak mau jadi TKW.
Jadi TKW itu enak, cu.
Cucu bisa bikin rumah loh kalau jadi TKW.
Cucu, Centin, Kang Aceng.
Kang Aceng, mau beli sugar lagi nggak?
Kalau enggak cucu teh mau buru-buru.
Kembalinya pegang aja.
Besok kita jalan ya.
Rugi saya ngasih uang lebih.
Harusnya minta kembalian.
Dede siapin dulu makannya ya, Mak.
Piring untuk si Irah mana?
Iya, Mak, sebentar.
Kamu gak suka ya adek mak si Irah di sini?
Iya, Mak. Nanti Dede ambilin piringnya ya.
Mak tahu kamu gak senang sama si Irah.
Dede sayang sama Mak Irah, Mak.
Dede ambilin piringnya dulu sebentar.
Emangnya mereka
Lain pulang naik pesawat, sedangkan Umi berada.
Abi harus tahu.
Majikan Umi tidak pernah satu kalipun berkata kasar.
Kalau nyuruh Umi pun dengan sopan.
Tidak pernah nyuruh Umi dengan kaki.
Mengetuk pintu kamar Umi pun dengan pelan.
Bahkan mereka marah kalau Umi terlambat makan.
Mereka selalu meminta maaf kalau anaknya berbuat tidak sopan sama Umi.
Umi selalu makan bareng mereka.
Di meja yang sama, gelas yang sama, piring yang sama.
Umi tidak pernah makan di piring kaleng.
Atau makan sendirian di pojokan dapur.
Halo, assalamualaikum cantik.
Kok assalamualaikumnya nggak dijawab?
Cantiknya juga belum dijawab.
Terus saya mesti jawab apa?
Hello juga ganteng, kasep.
Gitu dong harusnya.
Kang Aceng kenapa kok tadi ngumpet?
Oh, itu tuh bukan ngumpet, Neng.
eh ditarik aja

Masa pagi-pagi akan disuruh minum susu?
Ya jelas aja perut akang langsung berantakan.
Nggak beres melilit, Neng.
Untung ada penawarnya.
Akang mau dong ditarik-tarik.
Maksud Akang mau dong dibikinin kopi.
Sebentar ya, Kang.
Umi sakit mereka antar ke dokter.
Bukan cuma dibeliin obat warung.
Mudik Lebaran, majikan ngantar sampai terminal.
Dia belum mau pulang kalau Umi belum dapat tiket.
Hanya itu yang ada di pikiran Abi.
Apa Abi tidak mengenal rasa kasih sayang?
Atau memang tidak pernah ada di pikiran Abi?
Kemarin tuh cucu berharap banget banyak yang gabung, Cek.
Cucu teh ngomongnya udah mulai enak.
Setiap ada yang ngelak, cucu jawab.
Setiap kali mereka nyerang, cucu teh tangkis.
Pokoknya, Ce, semua yang Cece ajarin ke cucu udah cucu praktekin.
Jangankan kamu, Cu.
Yang penting sekarang kamu udah mengerjakan semaksimal mungkin dengan cara yang benar.
Kalau soal hasil mah ya gimana Allah aja, udah bukan urusan kita lagi, cu.
Kemarin teh cuma dapet satu, Ce.
Udah alhamdulillah atuh cu.
Iya, Cuk. Alhamdulillah.
Terus sekarang kamu mau ke mana lagi tujuannya?
Ke Cipicung, Cok. Masih penasaran?
Maaf, saya langsung masuk. Pintunya kebuka.
Baunya wangi amat.
Baunya enak eh.
Kum, anterin saya ke rumah Pak Ustadz yuk.
Urusan Jeniper ulang tahun.
Ah, kamu kayak tidak tahu Pak Ustadz saja.
Urusannya siapa yang kena damprat siapa.
Ya kan kalau kamu nemenin saya nggak sendirian kena dampratnya, kum.
Tidak ah, saya lagi masak.
Ah, kamu malesan.
Alasan apa sih, emang bener-bener lagi masak?
Ah, kamu mah.